Nanti pulang dari sini kamu beli HP.
Gak usah yang baru.
HP second juga nggak apa-apa.
Yang penting bisa dipakai.
Bukan masalah baru atau second.
Bukan masalah mahal atau murah.
Masalahnya, semua nomor kontak saudara sama teman juga hilang.
Saya kehilangan bukti.
Kalau saya pernah.
Yang diterima kerja di pabrik atau di kantoran?
Kalau bukan masalah pertimbangan keahlian.
Pasti yang dicari yang masih muda.
Masalah saya juga sama.
Kurang lebih kayak gitu.
Mungkin kita ini usaha atau dagang.
Masalahnya, modalnya dari mana?
Saya ada yang ngejamret.
Waktu saya jalan mau balik ke sini.
Pas saya jawab telepon.
Tahu-tahu ada yang ngerampas HP saya dari belakang.
Terus dia lari ke temannya yang udah standby pakai motor di depan saya.
Kalau saya kejar kan gak mungkin.
tidak ada penangga banyak sekali
tidak ada yang karena
Kamu masih ingat orangnya, motornya? Kalau orangnya nggak sempat kelihatan jelas mukanya. Soalnya.
Saya ngeliat mereka dari belakang. Udah gitu mereka pakai helm. Motornya sih inget, tapi.
Motor yang sama atau mirip motor mereka kayaknya banyak. Nggak ada tanda khusus? Kayaknya nggak.
Ada. Nomor platnya? Nggak sempet saya lihat. Saya fokusnya ngeliat orangnya. Ya udah, kalau gitu.
Ikhlasin aja HP kamu. Ini kayaknya bisa laku 200. Kalau kerja di terminal, buat dapat segitu, mungkin.
Harus seharian. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik. Semarang. Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik.
Makanya saya nggak mau diajak kerja di terminal. Saya kepikiran kalau punya modal, kita bikin warung.
Nasi kayak gini aja. Kalau bikin warung nasi kayak gini.
Modalnya harus besar. Mending jualan di kaki lima aja. Bikin warung tenda.
Tuh para pengkhianat.
Kamu udah lapar belum? Udah. Kita makan dulu yuk.
Mana backing kalian? Mereka belum tentu ada ketika kalian butuh.
Kalian mau apa? Biasanya manggil Agus sama saya komandan sama wakil komandan. Sekarang udah berubah jadi.
Kalian. Wow. Keren. Perlu sama mereka? Enggak. Let's go, let's go!
Sekarang kalian tahu gimana kalau komandan sama wakil komandan marah.
Habis makan, langsung pulang lagi ke rumah? Enggak, mau ke terminal. Ada apa mau ke
Terminal? Anak-anak yang di terminal mau silaturahmi sama saya. Daripada mereka rame-rame.
Ke rumah Bubun, mending saya sama Bubun yang ke sana. Ya udah, saya jemput sama Ujang, Kang Murad, Iwan.
Tunggu di jalan arah ke rumah aja.

Agus sama Yayat pergi ke mana?
Kita susul ke tempat kita biasa setor aja.
Dari dulu saya nggak takut.
Cuma hormat aja karena mereka bos kita.
Sekarang mereka bukan bos kita lagi.
Apalagi kita berempat.
Mereka berdua masa takut?
Kalau mau ngeroyok mereka.
Mending kita makan dulu.
Saya tadi duelnya kurang semangat.
Mau ngopi nggak?
Lagi nunggu teman bisnis.
Kamu tertarik sama politik juga?
Anak muda zaman sekarang.
Memang apatis sama urusan politik.
Itu teman bisnis Om datang.
Mau pesan minum sekarang?
Saya pesan minuman bapak-bapak.
Sekalian pesan makan.
Anggarannya terlalu ugal-ugalan.
Di anggaran persiapan.
Ada biaya rapat 5 kali sebesar 15 juta.
Tanpa ada penjelasan.
Yang rapat berapa orang?
Dan yang termasuk biaya rapat itu.
Untuk kebutuhan apa aja.
Anggaran lainnya juga sangat tinggi.
Ini kan.
Biasanya kalau duduk di sini, kita nunggu uang datang.
Sekarang nunggu apa?
Cuma nunggu kabar baik dari Bang Edi.
Setelah saya bahas lagi dengan panitia, nanti segera saya kasih kabar.
Silakan diminum kopi ini.
Sudah siap tempur?
Mari kita bertempur.
Kopi saya udah tinggal ampasnya.
orangnya enggak ada

Saya takutnya kena tilang.
Kalaupun kena tilang.
Masih tetap bisa balik ke sini.
Sama Kang Cecep, sama yang lain juga.
Soalnya perginya udah lama.
Motor kamu mau dipakai?
Dari sini nanti saya langsung balik ke parkiran.
Iwan di terminal.
Kamu udah lama di sini?
Sekitar 3-4 tahun.
Tapi pernah keluar.
Saya balik lagi ke sini belum lama.
Waktu ada masalah.
Waktu itu ada yang mau ngambil alih terminal.
Yang waktu itu saya ceritain ke Kang Gobang.
Iwan ngapain ke terminal?
Ke sananya sama Kang Cecep, sama yang lain juga.
Yang lain siapa aja?
Ke sananya sama Kang Cecep sama yang lain juga.
Waktu sempat keluar dari sini.
Kamu kerja di mana?
Terus kenapa balik lagi ke sini?
Di parkiran ada masalah juga.
Yang waktu itu saya ceritain juga.
Orang yang bikin masalahnya sama.
Saya permisi dulu.
Waktu itu di sini lagi kekurangan orang.
Nggak takut ada masalah lagi?
Saya harus kerja.
Biar dapat uang.
Buat makan sehari-hari.
Kalau ada kerjaan yang lebih baik.
Tempat yang lebih baik.
Kamu harus cepat-cepat keluar dari sini.
Terlalu ugal-ugalan. Kita ketemu besok.
Jam sama tempatnya nanti saya kasih.
Kasih kabar sebelum kita ketemu. Kamu.

Namanya Kang.
Saya Iding. Kiri, kiri.
supaya kita imbasasi kor
Wah, ada para pembesar.
Yang lain memang besar-besar.
Cuma saya yang kecil.
Saya udah lama gak jadi bos.
Bikin kopi 6 gelas.
Nanti saya ceritain kaki saya kenapa.
Hati-hati di jalan.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
HP kamu gak bakal balik lagi karena kamu pikirin.
Kalau ada rejeki nanti beli lagi.
Terima kasih, Bi.
Nanti pulang dari sini kamu beli HP.
Gak usah yang baru.
HP second juga nggak apa-apa.
Gak usah yang bagus.
Yang penting bisa dipakai.
Bukan masalah baru atau second.
Bukan masalah mahal atau murah.
Semua nomor kontak saudara sama teman juga hilang.
bukan masalah mahal atau murah
Saya kehilangan bukti.
Kalau saya pernah ke Pangandaran.
Main di pantai.
Bang Edi itu orang baru di bisnis kita yang dulu.
Waktu kita udah ngambil keputusan buat pensiun.
Dia justru baru mulai.
Sekarang anak buahnya cuma dua.
Ini bilnya, Om.
Dulu pernah bikin ormas.
Buat dia belajar politik.
Bukannya tumbuh subur.
Anggotanya malah berguguran.
Kemungkinan karena dia kekurangan dana penunjang.
Buat kegiatan mereka.
Wilayah tempat dia tinggal.
Di rumah sekaligus sebagai kantor.
Dia jadikan tempat usaha.
Bahwa setiap pedagang kaki lima di sana.
Harus membayar iuran keamanan.
Dengan jaminan mereka akan aman berjualan.
Tanpa khawatir diganggu petugas.
Sekitar 2 tahun yang lalu.
Buat terus mengikuti syahwat politiknya.
Bang Edi merasa butuh uang lebih banyak.
Dia tahu dari Bubun.
Kamu benar-benar kenal.
Sama orang yang bernama Bang Edi itu.
Saya tahu soal Bang Edi itu siapa.
Justru dari
Saya udah cerita semuanya.
Soal saya dulu dapat warisan.
Buat megang terminal.
Waktu Kang Gobang sama yang lain ikut Kang Mus pensiun.
Tapi saya nggak benar ngelolanya.
Tempat ini sempat hampir jadi kekuasaan Bang Edi.
Bubun pernah bersebut.
Udah minta ampun.